Yang juga jadi sorotan, Saudara, Presiden Joko Widodo merespons pernyataan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Yang berpesan kepada Prabowo sebagai presiden terpilih untuk tidak membawa orang toksik ke kabinetnya nanti.
Presiden Joko Widodo mendukung pesan Luhut kepada Prabowo agar tidak membawa orang toksik ke kabinetnya nanti.
Presiden menyebut pernyataan Luhut benar, namun meminta agar menanyakan langsung pada Luhut terkait kriteria orang toksik yang dibangun.
Sebelumnya Luhut mengingatkan Prabowo untuk tidak membawa orang toksik ke kabinetnya karena akan merugikan.
Istilah toksik sendiri berasal dari bahasa Inggris yang artinya racun.
Dari Kamus Besar Bahasa Indonesia, orang toksik diartikan sebagai orang yang punya sifat negatif dan membawa pengaruh buruk.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan memberi pesan kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Agar tidak sembarangan membawa orang ke dalam pemerintahan.
Luhut mengingatkan agar Prabowo tak membawa orang toksik ke dalam kabinetnya karena bisa merugikan.
Kami kutip pernyataan Luhut saat bicara dalam acara Jakarta Future Forum Blue Horizons Green Growth di Jakarta.
Kepada presiden terpilih, saya katakan jangan membawa orang toksik ke dalam pemerintahan Anda.

menilai pernyataan menko marves luhut bin sarpanjaitan memberi pesan kepada presiden terpilih prabowo subianto
Tentang jangan membawa orang toksik dalam pemerintahan baru adalah sebuah nasihat seorang senior kepada juniornya.
Meski menghargai pernyataan Luhut itu, Habiburokhman menegaskan saat ini tidak ada elit politik yang memiliki sifat toksik.
Habibur Rahman pun yakin Prabowo akan memilih orang-orang yang sejalan dengan pemikirannya.
Menurut saya bahwa antara para menteri dengan presiden harus ada kesamaan visi.
Ya, bagaimana apa namanya.
Pengelolaan negara yang maksimal supaya target-target kebangsaan, terutama Indonesia Emas 2045 bisa tercapai.
Jadi anggota kabinet Pak Prabowo ya adalah sosok-sosok yang punya pemikiran yang produktif, yang sejalan dengan pemikirannya Pak Prabowo.
jika harapan agar kabinet di pemerintahan prabowo tidak diisi orang toksik bukan hanya harapan luhut
Harapan agar kabinet di pemerintahan Prabowo tidak diisi orang toksik.

Muhaimin berharap kabinet pemerintahan Prabowo Gibran diisi.
Oleh orang-orang dengan kriteria baik.
Toksit pasti bukan hanya harapan Pak Luhut.
Siapa pun ingin kepemimpinan kabinet yang baik ya.
Jadi bagaimana kriterianya saya kira semua orang juga paham.
Direktur Eksekutif Lingkar Madani, Ray Rangkuti.
Menilai pesan Luhut soal orang toksik di kabinet Prabowo.
Sebagai bentuk cawe-cawe.
Pak Jokowi tidak bisa membiarkan begitu saja.
Ya, kabinet ini disusun ala Pak Prabowo gitu.
Nah, beliau kan punya perasaan.
Kita sebut saja semacam tanggung jawab untuk memastikan.
Bahwa agenda agenda beliau tidak berhenti di tengahnya Pak Prabowo gitu.
Dan itu tidak sekedar komitmennya Pak Prabowo saja kan.
Tapi juga harus dilihat dalam konteks bahwa orang orang Pak Jokowi.
Juga masuk di dalam kabinetnya Pak Jokowi.
Meski sejumlah masukan sudah diberikan dari pendukungnya.
Prabowo lah yang akan menentukan menteri yang bakal duduk di kabinetnya.
Masih di Sapa Indonesia Akhir Pekan bersama saya Asri Gunawan.
Saudara, PT Pertamina Persero kembali menggelar kegiatan Pertamina Goes to Campus atau PGTC.
Di 15 kampus terkemuka di 5 pulau di Indonesia.
Acara rutin tahunan ini akan digelar mulai Mei hingga Oktober 2000.
Pertamina Goes to Campus atau PGTC digelar di Jawa, Sumatera, Kalimantan, Bali, dan Sulawesi.
Acara ini untuk membina bibit unggul mahasiswa dalam menghadapi trilema energi.
Yang mana sekaligus mencerminkan dukungan Pertamina pada kemajuan pendidikan di Indonesia.
Kegiatan pertama sekaligus kick-off PGTC akan diselenggarakan di Institut Teknologi Bandung pada 6 Mei 2022.
Dan nantinya akan dilanjutkan ke kampus-kampus berikutnya.
Pertamina Persero kembali menggelar kegiatan Pertamina Goes to Campus.
Atau PGTC di 15 kampus terkemuka di Jawa, Sumatera, Kalimantan, Bali, dan Sulawesi.
Untuk lebih lengkapnya, Saudara, kita tanyakan langsung kepada VP Corporate Communication PT Pertamina Persero,
Mungkin di sini juga banyak yang belum tahu Pertamina Goes to Campus.
Mungkin bisa dijelaskan apa sebetulnya itu program Pertamina Goes to Campus?
Jadi Pertamina Goes to Campus atau kita singkat PGTC.
Ya, ini sebenarnya sudah program reguler tahunan yang sudah diselenggarakan beberapa tahun yang lalu.
Dan tahun ini kita mulai lagi untuk tour ke beberapa kampus di wilayah Indonesia.
Jadi tujuannya ini adalah untuk melakukan kunjungan dari kami.
Inisiatif Pertamina dan melakukan kunjungan dan berkegiatan di lingkungan kampus.
Jadi PGTC ini mempunyai tujuan kurang lebih empat tujuannya kalau boleh saya rangkum.
Jadi yang pertama itu meningkatkan awareness peran Pertamina.
Sebagai badan usaha milik negara dalam sektor energi dan juga pembangunan.
Kemudian juga kami ingin meningkatkan engagement dan juga kolaborasi.
Antara Pertamina dengan sektor akademisi atau universitas.
Kemudian yang ketiga itu adalah kami juga ingin meningkatkan awareness ya.
Tentang lini bisnis Pertamina, bahwa Pertamina Group ini BUMN yang besar ya.
Jadi banyak sekali lini bisnis yang harus kita perkenalkan terus kepada kalangan masyarakat.
Dan juga universitas. Dan yang terakhir itu kami juga ingin mencari potensi kerjasama kolaborasi yang berkelanjutan.
Dan juga dalam bidang inovasi dan yang termasuk energi baru terbarukan.
Karena menjadi tren energi saat ini.
Jadi secara keseluruhan temanya itu adalah Energizing the Future Together.
Karena kami menjangkau kaum kaum mahasiswa ini kaum muda ya.
Generasi penerus bangsa untuk bagaimana PGTC ini bisa dirancang.
Dalam menyampaikan pesan positif juga terkait upaya Pertamina sebagai BUMN.
Untuk menjalin kerjasama dengan akademisi untuk membangun masa depan yang lebih baik tentunya.
Tujuannya kan memang ini untuk meningkatkan awareness atau kepedulian masyarakat sivitas akademika.
Termasuk juga mahasiswa begitu dalam sektor pembangunan dan energi.
Lalu sebetulnya Mas Fajar, ini dari kegiatan atau rangkaian dan agenda mungkin.
Apa saja kegiatan ataupun juga rangkaian
Acara di dalam Pertamina Goes to Campus ini?
Ya, kurang lebih dalam setiap nanti setiap kita datang ke kampus-kampus ya.
Nanti kita startnya ini di hari besok di ITB.
Jadi kurang lebih ada beberapa program, ada 4 program.
Yang pertama itu kita ada Energizing Talks, yaitu berupa panel diskusi ya.
Kemudian ada keynote speeches, ada panel discussion.
Kemudian ada diskusi diskusi soal inovasi pada sektor energi, teknologi ya tentunya.
Karena berkaitan juga dengan Pertamina.
Kemudian kami juga menghadirkan klaster eksibisi.
Di mana kami juga melakukan showcase unit bisnis Pertamina yang sangat besar tadi.
Dan juga menampilkan hasil kolaborasi-kolaborasi antara Pertamina dengan universitas yang kita datangi.
Jadi setiap universitas kita memiliki kerjasama begitu.